Dusun Tamblek yang menjadi tuan rumah kegiatan posyandu dan pendidikan anak usia dini atau pospaud.
Kegiatan ini rutin diadakan setiap pekan di lima dusun yang berada di Desa Tambaksari.
Secara bergantian, masyarakat bersama pemerintah desa menggelar kegiatan yang diinisiasi oleh Yayasan An-Nur itu.
Berbekal keikhlasan membantu mengentaskan masyarakat dari keterbelakangan pendidikan.
Elis Sulistianingsih bersama ayahnya, almarhum Karsono, mendirikan Yayasan Anur pada 2000.
Elis bahkan rela meninggalkan kesempatan menjadi pegawai negeri sipil di Kabupaten Cilacap.
Demi membantu sang ayah mengembangkan yayasan.
Kondisi alam Tambak Sari yang berada di atas bukit membuat masyarakatnya kesulitan mengakses sarana pendidikan.
Atas dasar itulah, Yayasan Anur merintis pendirian sekolah formal dan non formal yang bertujuan membantu mencerdaskan masyarakat.
Selain itu, sekolah didirikan di desa lain di wilayah kecamatan.
Kerja di kabupaten. Nah, ketika bapak saya pensiun.
Rata-rata anak lulus SD kalau yang cowok kerja, yang cewek menikah.
Jadi pernikahan dini itu masalah utama kami waktu itu pertama kali.
Kedua, masalah urbanisasi.
Jadi usia produktif itu justru tidak ada di desa.
Karena apa? Mereka semua lari ke kota dengan skill yang sangat-sangat minimal.
Dari latar belakang itulah kami merasa ada panggilan hati untuk mendekatkan diri ke masyarakat di dunia pendidikan ini.
Tahun 2003 kita bangunlah SMP Anak Soleh.
Dengan 14 anak, Mas.
Anak pun yang kita ambil dari rumah ke rumah. Kita.
Sekitar sini sampai kami harus membujuk ke orang tuanya supaya anak sekolah.
Karena kadang-kadang bagi mereka sekolah tuh nggak ngasilin duit katanya.
Kerja aja daripada sekolah.
Tapi kami coba memberi pengertian ke mereka.
Akhirnya terkumpullah 14 anak.
Kami belum punya gedung, Mas.
Belum punya sama sekali.
Masih satu tempat.
Iya, dan itu hanya gudang.
Gudang, kemudian nggak ada bangku sama sekali.
Hanya kelasa kalau orang Jawa bilang tikar gitu kan.
Di situlah saya cikal bakal dirikan SMP.
Ditanya juga oleh dinas waktu kita meminta izin.
Lah modalnya apa? Ini SMP kok kayak gini.
Waktu itu kami menjawab saja bahwa modal kami adalah niat yang baik.
Kemudian tenaga, waktu, pikiran ya insya Allah akan kita dedikasikan.
Kemudian ya kami ada lahan yang diwakafkan untuk lembaga pendidikan ini.
Kemudian berjalan, berjalan, berjalan, ya alhamdulillah.
Sekarang SMP sudah 200 siswa. Ya.
Kemudian sudah 10 kali meluluskan dengan hasil yang sangat baik.
Dan di tahun 2007 kami dirikan PKBM, Mas.
PKBM itu pendidikan non formalnya.
Karena kami merasa bahwa masyarakat yang usia non formal pun, maksudnya bukan usia sekolah.
Itu punya hak yang sama untuk mendapatkan fasilitas pendidikan itu sendiri.
Di TK PAUD sendiri mungkin memang kan di daerah Tambaksari ini terutama anak-anaknya cukup banyak.
Lalu dari orang tuanya sendiri bagaimana, Bu? Perhatiannya atau mungkin semangatnya mereka untuk menyekolahkan istilahnya anak-anaknya.
Untuk TK dan PAUD mungkin karena.
Tidak, apa ya.
Mungkin mereka merasa bahwa ah tidak usah deh anak-anak atau seperti apa Bu di sini?
Awalnya luar biasa, Mas.
Saya tidak pernah menganggap kesulitan sebagai sebuah masalah.
Awalnya luar biasa.
Nyekolahkan ke SD aja mereka karena terpaksa.
Apalagi PAUD, TK, yang bagi mereka ngapain anak-anak sekolah gitu.
Di rumah juga ada.
Yang paling pertama, ini ada biayanya enggak gitu kan.
Anak usia 0 sampai 6 tahun itu kan golden age ya.
Bagaimana kita membentuk karakter mereka untuk menjadi pribadi yang lebih baik nantinya.
Sosialisasi ke masyarakat itu nggak sebulan dua bulan, Mas.
Kami butuh waktu 3 tahun.
Untuk betul-betul ada masyarakat yang mau nyekolahkan anaknya di TK dan PAUD.
Kami dengan tim kerja kami, saya bilang gini.
Karena segala sesuatu itu memang harus ada prosesnya.
Kita bahkan sudah.
Bikin 5 kelas.
Ada 5 kelas kunjungan.
Karena di Desa Tambaksari ini pun kan lokasi dari dusun ke dusun cukup jauh.
Kalau semuanya harus di TK PAUD Inti itu terlalu ini.
Terlalu apa namanya?
Makanya kami membuka kelas kunjungan.
Kemudian juga di desa atas.
Karena ada 3 desa lagi dari kami ini.
Kami juga membuka lembaga PAUD TK untuk masyarakat yang ada di atas.
Terpusat di dusun ini saja. Tidak.
Jemput bola ya, Bu? Iya.
Bahkan untuk paket B, paket C, kami pun sudah buka kelas di dua desa.
Di desa binaan kami, yaitu Desa Madusari, Desa Palugon.
Di sana juga ada warga belajar paket B, paket C.
Yang pembelajarannya ya di desa mereka.
Hanya kita memotivasi SDM SDM yang ada di sana untuk bersama-sama membangun masyarakat.
Reni, oh ya sakit. Terus siapa lagi? Ya, Fitri, sakit juga. Ya, kita doakan yang tidak berangkat.
Berawal dari seringnya berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan di Cilacap untuk menjalankan program Kejar Paket C.
Pemikiran Elis tentang Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat atau PKBM pun terbuka.
Melalui PKBM inilah, Elis menilai dapat terbentuk perilaku masyarakat aktif belajar.
guna meningkatkan kualitas hidup.
Yayasan Anur pun berfokus mengedepankan penyelenggaraan pendidikan formal dan kegiatan wirausaha.
Kegigihan Elis mengajak warga di sekitarnya agar terus menimba ilmu tanpa melihat latar belakang ekonomi.
Jenis kelamin, dan usia memacu semangat anak didiknya.
kegigihan elis mengajak warga di sekitarnya agar terus menimba ilmu tanpa melihat latar belakang ekonomi jenis kelamin dan usia memacu semangat anak didiknya

Dulu waktu saya sekolah sempat drop out.
Gitu. Ketika itu saya sakit lama, kemudian sekarang ada PKBM kejar paketnya di sini, saya termotivasi untuk sekolah lagi.
Yang pertama untuk menambah wawasan, kemudian untuk menambah pengalaman, kemudian yang selanjutnya untuk memotivasi anak saya supaya semangat bersekolah. Gitu.
Pembelajaran saya di sini ya cukup menyenangkan, nggak begitu tegang, semua guru-gurunya ramah semua, nggak nambah stres mungkin.
Kalau di rumah itu jenuh, kalau di sini ya jadi santai ya.
Ia mencari uang untuk biaya sekolah siswa binaan itu.
Itu yang saya berkesan dari Bu Elis, sangat perhatian.
Sekali.
Desa Tambaksari dikaruniai alam yang rimbun dan indah.
Sinar matahari yang cukup sepanjang tahun dan sungai yang mengalir deras.
Menjadikan berbagai pepohonan.
Tumbuh dengan baik di sini.
Untuk menggali potensi alam di wilayahnya itulah.
Elis memutuskan mendirikan sekolah menengah kejuruan dengan spesialisasi bidang pertanian.
Jadi ini lahannya berapa luas, Bu?
Ini lahan SMK Gagas yang kita gunakan untuk praktek anak-anak itu kurang lebih setengah hektar, Mas.
Jadi kita juga ada praktek anak-anak bagaimana menanam padi.
Juga tanaman-tanaman hortikultura gitu.
Supaya antara teorinya dan prakteknya mereka bisa langsung di lapangan. Seperti.
Dan hasilnya juga mungkin untuk anak-anak sendiri, Bu? Iya.
Karena kita konsepnya boarding school ya, ada 300 anak di sini.
Jadi hasil dari ini tuh masih bisa kita manfaatkan sendiri, Mas, untuk makan-makan, untuk makan mereka juga.
Jadi belum sampai dijual sampai keluar, tapi penduduk masyarakat ya ada lah yang sudah bisa menikmatinya seperti itu.
Termasuk anak-anak juga.
Dan ini mungkin jadi.
Membuat mereka lebih menghargai ya, Bu, ya.
Iya, mereka jadi tahu, oh, apa yang saya makan adalah apa yang saya tanam.
Jadi mereka merasakan sense of belongingnya tuh kuat di situ, Mas.
Dan kalau SMK ini dari jam berapa Bu belajar?
Kita itu memadukan tiga kurikulum sekaligus.
Antara umum, wirausaha, dan kepesantrenan.
sehingga kita mulai dari jam tujuh lima belas kita selesai jam setengah empat sore
4, kita selesai jam 10.

Dan malam harinya kita biasanya.
Kan ada di kepesantrenannya khusus ngaji.
Dari mulai maghrib sampai isya.
Setelah itu anak-anak masuk ke asrama dan istirahat.
Selain itu mungkin ada tantangan yang.
Iya, otomatis 3M lah ya. Berat juga.
Ada Men SDM gitu kan.
Tidak banyak hamba-hamba Allah yang mau berjuang di pendidikan.
Apalagi di desa.
Apalagi mungkin ketika bicara ini gajinya berapa, honornya berapa.
Ya pelan-pelan ternyata Allah juga memberikan jalan.
Sampai kami mempunyai 40 tenaga pengajar untuk pendidikan di sini.
Dan semuanya S1 ya.
Alhamdulillah semuanya sarjana sesuai basic pendidikan mereka.
Karena ya meskipun di tempat terpencil.
Saya tetap belajar profesional bahwa anak itu harus dididik oleh expertnya.
Kemudian yang kedua material.
Artinya sarana prasarana yang juga seharusnya maksimal.
Mendukung untuk pembelajaran ini.
Apalagi dengan konsep boarding school yang secara
Sarana prasarana memang membutuhkan sarana prasarana yang lengkap.
Dan itu juga kami harus step by step, pelan-pelan memenuhi itu.
Dan yang ketiga, Mane.
Dana karena sekolah itu berbiaya.
Tidak ada sekolah tidak ada berbiaya.
Meskipun sekolah mengklaim sekolah gratis, sekolahnya tetap berbiaya.
Hanya siapa yang membayarnya kan seperti itu.
Dalam hal ini ya Yayasan Anur yang bertanggung jawab terhadap pembiayaan.
Yang ada di lembaga ini.
Tapi alhamdulillah sampai saat ini masih Alhamdulillah.
Jadi artinya dari mulai SMP ya sampai SMK kita sudah 15 tahun berjalan.
Dan semuanya baik-baik saja.
Ternyata memang niat yang baik dengan jalan yang baik.
Ya pasti ada juga solusi yang baik untuk bisa mengimbanginya itu, Mas.
Sosok Elis yang pekerja keras.
Tetapi penuh perhatian kepada orang-orang di sekitarnya.
Menjadi salah satu kunci keberhasilannya menghadapi berbagai tantangan.
Bu Elis itu sering memperhatikan saya.
Memperhatikan para pegawainya yang mungkin saat itu tidak hanya sedang bekerja saja gitu loh.
Kami waktu itu saya sedang tidak aktif bekerja pun.
Bu Elis sering menghubungi saya.
Menanyakan bagaimana keadaan kesehatan saya.
Kemudian kalau ada apa-apa.
Beri kabar, beritahu.
Itu yang saya berkesan dari Bu Elis.
Sangat perhatian sekali.
Dalam upaya memberdayakan masyarakat sekaligus memanfaatkan potensi lokal yang ada.
PKBM Anur mengembangkan usaha serat sabut kelapa keriting berkaret alam atau sebutret.
Sebutret dikenal juga sebagai rubberized coir.
Selain dapat mencukupi kebutuhan biaya pendidikan dan operasionalisasi yayasan.
Usaha ini berhasil menyerap tenaga kerja di wilayah Desa Tambaksari.
Kalau sebut red, ya memang ini suatu produk unggulan bagi Tambaksari.
Karena limbah yang kalau dulu itu sama sekali tidak terpakai, paling nggak dibakar untuk penguat.
Dalam bahasa Sunda itu benteng lah.
Sekarang kan manfaat bisa jadi kasur, bisa jadi sendal, bisa jadi tas, dan sebagainya.
Manfaat lain bisa menyerap tenaga kerja cukup banyak.
Dari mulai sebutretnya, pengolahannya, sampai siap jual. Gitu.
Dan yang paling utama sebenarnya ya, mereka kan harus tetap bersekolah, Mas.
Ketika juga tenaga-tenaga.
Pengajar yang ada di sini ya, dengan ada usaha ini paling tidak dari situ kami juga mencoba untuk menjalankan.
Roda lembaga yang ada di Yayasan An-Nur melalui usaha ini.
Berlimpahnya pohon karet dan kelapa sebagai bahan dasar sebutret.
Merupakan berkah bagi masyarakat Desa Tambaksari, kawasan Wanareja.
Memang telah lama terkenal sebagai wilayah sentra perkebunan karet alam yang besar di Jawa Tengah.
Dengan berbagai upaya yang dilakukan Yayasan Anur.
Kini Sebutret telah tersebar di 19 wilayah di Indonesia dari Pulau Jawa hingga Maluku.
Bahkan, data kompetensi inti industri daerah menunjukkan Sebutret menduduki peringkat pertama produk unggulan Kabupaten Cilacap.
Ini awalnya sejarahnya bisa akhirnya ada Sebutret ini gimana Bu ceritanya?
Ceritanya cukup panjang sebenarnya. Jadi berawal 2008 dulu ya, ketika almarhum bapak saya itu ada diminta untuk mengikuti kegiatan workshop di Balai Penelitian Bogor di Sabut Kelapa itu.
Kemudian hasil dari workshop itu di follow up.
Awalnya kita sangat-sangat sederhana, Mas. Jadi bagaimana memecah sabut kelapa dengan menggunakan manual.
Artinya tepes itu sendiri direndam dulu, baru kemudian dipukul-pukul.
Dan akhirnya menghasilkan serat.
Tapi ya, kemudian nah dari serat itu kemudian ada inovasi karena dari serat sabut kelapa itu kita bikin keriting.
Inovasinya di situ.
Kemudian yang kedua, kebetulan kan di daerah kami potensi lokalnya memang dua hal itu.
Jadi ada kelapa juga banyak, kemudian juga pohon karet juga banyak.
Sehingga bagaimana kita mengambil peluang itu menjadi sesuatu yang bisa untuk memberdayakan.
Nah itu, jadi setelah itu kemudian dengan konsep yang sudah matang.
Akhirnya kita pelan-pelan dari mulai 2008 kita coba membuat sebuah produk yang akhirnya ya orang mengenalnya sebagai serat sabut kelapa berkaret atau kita sebut-sebut.
Itu. Nah, ini awalnya seperti apa?
Maksudnya ini bentuknya masih asli berarti. Iya.
Iya, ini adalah tepes ya.
Tepes yang sudah digiling menjadi sabut sabut kelapa.
Kemudian nanti setelah ini tuh kita jadikan tambang.
Nah, setelah jadi tambang, kita oven.
Kemudian setelah kita oven, kita diamkan dulu dan kita urai.
Baru nanti kita mendapatkan coir, yaitu sabut yang keriting.
Itu kan, itu satu bahan baku yang pertama.
Kemudian yang kedua, karet alamnya kita rubah menjadi, kita proses menjadi kompon dan itu menjadi bahan baku yang kedua.
Jadi dua bahan baku itu.
Iya.
Bentuk cair dari getah karet alam yang kita jadikan kompon seperti itu.
Nah, ini berarti, nah kalau ini warnanya berbeda ini.
Nah, kita kadang-kadang kan ada kebutuhan konsumen itu berbagai macam ketika ditanya bisa nggak dengan color yang berbeda gitu.
Kemudian kita coba juga.
Ya, ada yang memang menyukai original warnanya, tapi ada juga bisa nggak dipakai warna lain.
Dan kita coba dengan bleaching atau bahkan dengan warna-warna lain juga bisa.
Jadi diputihkan dulu baru bisa diwarna yang lain.
Nah, kalau yang Ibu pegang itu apa?
Nah, ini salah satu produk dari Sebutet itu sendiri yang sebenarnya nanti ini bisa dijadikan sebagai tempat telur.
Jadi alas telur.
Jadi ini yang kebetulan kita pakai dengan produk yang sabut yang sudah di bleaching gitu.
Dan ya ini karena sudah ada karetnya itu ya Bu ya, jadi seperti apa ya?
Tapi kuat juga.
Jadi si karet itu yang sudah kita jadikan kompon memang mengikat.
Mengikat sabut kelapa itu supaya menjadi satu kesatuan sehingga tidak terpisahkan lagi gitu, Mas.
Nah, sejauh ini Sebutret ini sudah bisa dipakai untuk membuat apa saja, Bu?
Kita bahkan tidak menyangka dari satu sebutir kelapa, dan kita baru bicara tepesnya aja kan, sabutnya saja.
Yang sudah biasa kita lakukan tuh bikin lembaran yang nantinya digunakan sebagai matras.
Tempat olahraga, kemudian juga kasur.
Jok mobil, mebeler gitu kan, jok-jok kursi dan lain sebagainya.
jadi pengganti busa mungkin
Iya, bisa dijadikan pengganti busa dan kalau sudah jadi kasur itu memang dari sisi ekonomis, dari sisi apa itu.
Elastisitasnya karena kita tidak menggunakan per sama sekali gitu.
Jadi ramah lingkungan juga.
Ramah lingkungan gitu dan memanfaatkan limbah sebenarnya karena Mas tahu kan tepes itu di mana-mana cenderung.
Jadi barang yang sepertinya tidak ada nilai ekonominya dan coba kita buat sedemikian rupa sehingga menjadi sebuah produk yang punya nilai ekonomi tinggi.
Dan yang paling utama sebenarnya ya, mereka kan harus tetap bersekolah, Mas.
Ketika juga tenaga-tenaga pengajar yang ada di sini ya, dengan ada usaha ini paling tidak dari situ kami juga mencoba untuk menjalankan roda lembaga yang ada di Yayasan An-Nur melalui usaha ini. Ya.
Kemampuan PKBM Anur mengemas program keterampilan untuk meningkatkan nilai produk lokal serta menjalin kemitraan dengan berbagai instansi telah menjadikan Elis juara pertama pengelola PKBM tingkat nasional pada 2012 yang diselenggarakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Bukan hanya itu, tutor pengajar dan warga bimbingan yayasan juga kerap mendapat apresiasi hingga tingkat nasional.

Prestasi yang diraih tidak serta-merta membuat seorang Elis menjadi jemawa.
Ia tetap berharap dapat memberi manfaat bagi masyarakat dan lingkungannya.
Kesibukannya mengembangkan Yayasan Anur pun tidak lantas menjadikan Elis lupa akan kodratnya sebagai ibu, sekaligus ayah bagi ketiga anaknya.
Kelembutan sikap yang diimbangi pula dengan kekuatan dan keteguhan hati.
Membuatnya berhasil menjaga keluarganya.
Beliau adalah seorang wanita yang tangguh, yang hebat, dan yang jelas sangat saya hormati selama hidup saya.
Beliau adalah ibu, sesosok ayah, teman, sahabat, pelita, dan pahlawan untuk saya pribadi maupun keluarga kita semua.
Dia kuat banget orangnya, nggak dengerin orang-orang apa pun ngomong apa pun, dia kuat banget.
Terus kuat untuk ngebangun PKBM ini, terus kuat untuk ngejaga keluarga tuh tetap utuh gitu.
Tapi ibu juga harus ingat ke ibu sendiri, bahagia, sehat, jangan lupa makan gitu.
Elis Siti Sulistianingsih adalah sosok perempuan lembut dengan tekad yang.
Kuat, ia selalu berharap masyarakat yang tinggal di gunung tempat ia dibesarkan memiliki impian dan prestasi yang sama tingginya dengan tempat mereka berada.
Tinggal boleh di gunung, tapi prestasi juga jangan kalah. Harus gunung juga.